Pemerintah dan Bank Indonesia menggelar rapat kerja dengan Badan Anggaran DPR.
Dan kita lihat rapat membahas rancangan anggaran pendapatan dan juga belanja negara perubahan 2016.
Dalam draft APBN perubahan 2016, pemerintah merevisi beberapa asumsi makroekonomi.
Yakni pertumbuhan ekonomi, nilai tukar rupiah, dan harga minyak mentah.
Selain itu juga pemerintah berencana menyuntik modal senilai 53,98 triliun rupiah ke 24 BUMN tahun ini.
Suntikan modal antara lain untuk PT Wijaya Karya, PT Jasa Marga, PT Krakatau Steel, PT Pembangunan Perumahan, dan PT Perusahaan Listrik Negara.